Sedikit ya, saksi ya, selamat siang.
Tadi kalau nggak salah saya mendengar ya.
Mendengar tadi ada Kepres nomor 5.
Dengan adanya Kepres tersebut.
Ada introspeksi untuk ke Pertamina.
Instruksinya itu tahu saudara?
Instruksi untuk ke Pertamina. Ya. Ya, Setiap.
Apa yang dibicarakan dalam instruksi itu ke Pertaminanya?
Tentu semua keputusan presiden.
Tentu harus ditindaklanjuti.
Karena tadi jelas di situ bahwa kebutuhan LNG.
Itu inti daripada Perpres itu.
Karena itulah maka follow up daripada penggantian.
Ini kan dua-dua PLN yang pegang.
BBM Pertamina juga, gas juga Pertamina.
Maka Pertamina harus membalance.
Itu mengurangi BBM untuk industri.
Ataupun untuk listrik dalam hal ini dengan PLN.
Gas untuk listrik dan industri.
Karena itulah setelah itu, setelah Kepres ini.
Maka PLN mulai membuat.
Namanya PLTG, pembangkit listrik tenaga gas.
Apakah itu di Banten ada.
Kemudian di Kalimantan Barat.
Itu dibikin semua dalam rangka memenuhi instruksi ini.
Proyeksinya ialah kebutuhan akan datang naik.
Dan saya mendengar juga akibat sekarang ini kekurangan LNG.
Pembangkit listrik tenaga seperti di Banten.
Mungkin suatu kali dicek bahwa.
Karena saya mendengarnya itu hanya memenuhi 20.
Apakah dalam instruksi presiden itu?
Pengadaan untuk LNG ini bisa diimpor.
Ada nggak tertulis dari introspeksi?
Presiden tidak pernah, apa pun Kepres tidak pernah detail, Bu.
Dan kebijakan itu tanggung jawab kepada instansi.
Atau perusahaan yang bertanggung jawab akan bidang itu.
Setelah diinstruksikan ke Pertamina.
Apakah terlaksana instruksi Presiden nomor 1 2010 itu?
Saya mengikuti sampai 2009 tentu.
Kemudian 2014 sampai 2000.
Perlunya bahwa perubahan shift.
Daripada BBM ke gas dan batu bara.
Saya mengikuti, mengontrol malah.
Persentasenya bahwa harus sekian gas.
Sekian batubara. Sekarang harus sekian EBT.
Semua ada target-targetnya.
Mendengar, karena Bapak tidak lagi menjabat ya.
2010 Bapak nggak jabat lagi ya? Nggak. Ya.
Saya bertanya, hanya saksi mendengar.
Apakah ada merugi Pertamina?
Atau bagaimana? Atau ada keuntungan?
Apakah untuk pelaksanaan instruksi presiden tersebut?
Masih ada campur tangan dari pemerintah?
Iya, artinya sekali pemerintah menetapkan target.
Walaupun kadang-kadang tidak memenuhi seperti.
Target untuk mencapai 24% daripada.
Kayak hidro, geotermal dan sebagainya.
Maka gas harus lebih banyak lagi.
Maka harus diganti dengan energi yang bersih.
Sebabnya terdakwa duduk di sini kenapa?
Sebabnya terdakwa duduk sampai duduk di sini?
Sebab terdakwa ini sampai dijadikan terdakwa di sini.
Saya juga bingung kenapa jadi terdakwa.
Bingung karena dia menjalankan tugasnya.
Ya, ini kan berdasarkan instruksi kata Bapak tadi.
Instruksi dari Presiden nomor 1 ditujukan ke Pertamina.
Itu yang saya kejar, instruksinya itu apa isinya.
Saya ikut membahas hal ini.
Karena kebetulan saya masih di pemerintah pada waktu itu.
Ada, memang ada kebijakan-kebijakan dalam itu ya.
Jadi Bapak tidak tahu apakah Pertamina itu merugi atau untung.
Tapi begini, saya boleh tambahkan.
Kalau suatu kebijakan bisnis, langkah bisnis rugi, cuma dua kemungkinannya.
Kalau semua perusahaan rugi harus dihukum.
Maka seluruh BUMN karya harus dihukum.
Kalau suatu perusahaan rugi harus dihukum.
Maka semua perusahaan negara dihukum.
Dan itu akan menghancurkan.
Kita mendengar fakta di sini ya.
Tolong jangan bertepuk tangan dalam persidangan.
Ya, kalau memang benar keterangan saksi ini dipahami aja masing-masing.
Ya, jangan, mohon kami ya.
Bahwa ini adalah suatu kebijakan.
Juga dipengaruhi oleh masalah dari luar.
Siapa pasti rugi pada waktu itu.
Karena tiba-tiba AC dipadamkan.
Orang tidak, industri tutup.
Kalau Dirut Pertamina dihukum karena itu.
Saya kira kita bertindak terlalu.
Menganiaya kita.
Tidak ada nanti orang mau bekerja lagi di perusahaan negara.
Dan tidak ada lagi orang berani berinovasi.
Jadi menurut Bapak sesuai dengan pertanyaan dari JPU tadi.
Apakah pengadaan dari LNG ini tidak sama?
Dengan pengadaan yang diadakan pemerintah.
Kalau kementerian atau Pemda membeli harus.
Dan itu harus proses dan lainnya.
Itu terbentuklah Kepres nomor berapa itu.
Tapi kalau BUMN, pengusaha.
Langsung negosiasi, tawar menawar.
Bisa dilakukan langsung dengan tawar menawar.
Dan harga efisien yang menguntungkan negara.
Dibanding dengan harga dewasa ini.
Apabila dihitung jangka panjang.
Bahwa perjanjian ini berlaku 10 tahun.
Di mana pun selalu jangka panjang.
Karena orang baru berani bikin.
Itu 38 juga dengan Jepang.
Apakah masih berlaku sampai sekarang?
SPA yang diberlakukan 10 tahun di Pertamina itu.
Apakah sampai sekarang masih berlaku?
SPA yang perjanjian jual beli itu.
Itu sudah direvisi oleh dirut berikutnya. Jadi artinya yang berlaku.
Yang telah direvisi oleh.
Direvisi atau tidak berlaku lagi yang lama?
Ya, personal revisi artinya tidak berlaku.
Jadi pasti nanti sistem pembayarannya.
Bukan lagi perjanjian ditandatangani oleh.
Tahu saksi perjanjian 2015 itu?
Dwi Sucipto. Sampai sekarang masih direktur?
Dia ada ketua SKK Migas.
Dengannya berlakunya instruksi presiden.
Tidak diperlakukan lagi undang-undang PT perusahaan.
Peraturan PT perusahaan Pertamina-nya tidak berlaku lagi.
Tidak perlu lagi RUPS-nya.
Dengan Adanya instruksi presiden. Pemerintah memberikan kebijakan.
Apakah tidak diberlakukan lagi?
RUPS dalam perusahaan Pertamina?
Tidak semua tindak RUPS itu hanya sekali setahun.
RUPS itu hanya sekali setahun untuk mengevaluasi kinerja daripada perusahaan.
Kalau untuk tindakan-tindakan tertentu cukup persetujuan komisaris.
Hanya butuh suatu direksi secara total dan juga komisaris.
Kalau hal-hal itu nilainya sesuai dengan aturan.
Kalau hanya biasa-biasa tidak semua komisaris ikut.
Tidak perlu lagi RUPS gitu ya.
Terjadi krisis energi saat itu ya, Pak?
Akan mempengaruhi terhadap apa namanya.
Meminta memerintahkan menjual LNG itu ke Jepang.
Menurun permintaan, sedangkan harus tetap.
Dijual kepada negara yang harganya lebih tinggi.
Ini kan sekali lagi, Pertamina itu perusahaan bisnis, Pak.
Jadi di mana tempat itu harus.
Dia bisa menjualnya ke tempat yang di samping supply.
Juga perusahaan bisnis mencari keuntungan.
Kalau memang itu menjual ke Jepang untung.
Tapi betul itu terjadi presiden memerintahkan untuk.
Saya kira hal itu tidak dibicarakan dengan presiden.
Tapi presiden dapat mengizinkan.
Apabila diminta hal tersebut.
Sekali lagi itu semua strategi dagang semuanya.
Yang kedua adalah tadi saudara saksi menerangkan bahwa.
Karena kalau di dalam kesaksian antara lain saksi Didi ini menerangkan bahwa.
Di sini ada titipan dari merah.
Banyak titipan tender dan ini yang area rawan.
Kalau yang saya katakan rumit, pertama begini, Pak.
Apabila suatu kita menemukan sumber gas di suatu tempat.
Butuh kira-kira 15 tahun.
Baru itu dapat berproduksi.
Dengan teknologi yang tinggi.
Itu kan rumit dari sisi sumber alamnya.
Karena itu, karena rumit.
Mesti sebelum itu terjadi.
Dan pembelinya itu selalu penjualnya minta jangka panjang.
Karena ini gas keluar terus.
Sedangkan kebutuhan kita juga jangka panjang.
Jadi yang menjual butuh jangka panjang.
Jadi sebenarnya ketemu persoalan itu.
Mesti ada terminal lagi.
Jadi butuh infrastruktur yang cukup berat.
Tapi itu lebih murah dibanding BBM.
Kalau apa namanya, tendernya itu termasuk rumit nggak?
Umumnya itu ada tender atau tidak.
Karena tidak semua daerah bisa mensuplai.
Berbeda bangunan ini banyak kontraktornya.
Mungkin 10, 20 ada kontraktor yang untuk bikin gedung.
Tapi kalau LNG itu tidak banyak.
Seperti hanya daerah tertentu yang punya.
Hanya spot mungkin bisa ditender.
Kan perusahaan-perusahaan minyak Total, Shell, macam-macam ya.
Dia juga pemain-pemain besar kan.
Boleh dipilih, pasti bisa dipilih.
Bisa dalam untuk penawaran langsung bisa.
Juga kalau memang banyak supply-nya juga bisa ditender tentu.
Penentuan sesuai dengan kondisi.
Harga yang baik gitu.
Saudara tadi menerangkan bahwa kalau dalam bisnis energi ini rumit.
Sehingga langsung negosiasi gitu ya.
Apakah saudara mengetahui adanya regulasi terkait pengadaan?
Pengadaan barang termasuk energi itu.
Diatur di dalam regulasi.
Bahkan diatur juga SOP-nya oleh direksi harus diatur.
Untuk instansi dengan memakai APBN.
Itu seperti membuat gedung ini apa dan sebagainya itu pasti tender, Bu.
Bahwa regulasi pengadaan barang jasa itu.
Juga bersumber selain dari APBN juga dari BUMN.
Bahkan dari hibah pun juga harus melalui regulasi itu.
Betul, katakanlah PNI ingin bikin gedung, ingin punya.
Tapi untuk membeli sesuatu jangka panjang.
Bisa tender tentu, bisa juga langsung negosiasi.
Apa yang dilaporkan oleh UKP 4, Unit Kerja Presiden.
Untuk yang memantau apa namanya pelaksanaan ini.
Pemerintah menugaskan di energi ini kepada Pertamina.
Dan instansi terkait ya, BP Migas dan.
Nah, apa yang dilaporkan oleh UKP 4 kepada pemerintah, Presiden?
Dilaporkan apa oleh UKP 4 termasuk?
LNG yang diadakan oleh Cheniere.
Apa laporan UKP 4 kepada pemerintah?
Saya tidak mengikuti secara detail.
Tapi pelaksanaannya kita selalu mengikuti secara luasan.
Apakah ada kekurangan gas?
Ada kekurangan BBM atau tidak.
Yang mulia. Jadi saudara tidak langsung ya di laporan UKP 4 itu?
Kalau gitu KP4 itu lapornya ke siapa?
Laporan itu tentu dilaporkan kepada presiden.
Kan kalau dalam sidang kabinet dilaporkan.
Kan saudara hadir kan, mendengar enggak itu?
Tidak selalu, tidak selalu dilaporkan.
Jadi umumnya hanya kalau proyek-proyek strategis dilaporkan.
Tapi kalau tidak semua proyek pemerintah itu dilaporkan.
Karena begitu banyaknya lah proyek-proyek itu.
Biasanya dipantau soal sistem prosedurnya.
Hasilnya, waktunya itu biasanya.
Apa namanya, selain sebagai pejabat saat itu kan juga pengusaha.
Apakah saudara juga termasuk usaha di bidang minyak juga?
Kalau harga Henry Hart itu apa maksudnya?
Itu harga standar yang berlaku di Amerika.
Yang dipusatkan kalau orang beli di pelabuhan ini tentu.
Itu harga kalau kita dulu FOB dengan harga Henry Hub.
Yang berubah-ubah, itu berubah-ubah. Anda itu.
Sesuai dengan kondisi harga-harga berlaku di dunia ini.
Apa bedanya dengan harga berdasarkan minyak?
Itu juga berubah brand atau Texas.
Itu ada tiga harga kalau minyak, Brent, Texas.
Jadi sama itu, Henry Hub dengan harga minyak mentah dunia itu sama.
Sistemnya kurang lebih sama, semacam bursa gitu kan.
Umumnya kalau di Indonesia diukur daripada harga LNG itu harga satu.
Daripada harga minyak dunia.
Persen FBBTU. 11.
Ya, saudara saksi, saya lanjutkan ya, ada sedikit pertanyaan.
Lahirnya Perpres dan Inpres tadi adalah
Salah satu cara untuk
Menghindari adanya defisit energi.
Defisit energi dalam jumlah dan defisit harga.
Iya, maksudnya defisit energi lah.
Tadi saksi menerangkan bahwa karena terjadi defisit sehingga.
Ada empat hal yang perlu disikapi.
Lah tadi saudara saksi menerangkan bahwa.
Tanggung jawabnya sepenuhnya kepada ahlinya, artinya kepada Pertamina, kan begitu?
Untuk ketersediaan gas cadangan maksudnya begitu Pak ya.
Ketahanan energi yang didasari dengan perpres maupun impres ini.
Sebetulnya untuk pemenuhan kebutuhan siapa sih?
Domestik atau untuk trading?
Iya.
Masyarakat dalam hal listrik.
Masyarakat, untuk mobil ataupun industri.
Harus memakai LNG seperti industri kimia, industri apa itu keramik, juga kebutuhan energi Pertamina untuk kilang-kilang Pertamina, seperti itu.
Ini untuk memenuhi kebutuhan negeri dan juga seperti katakan tadi, karena Pertamina ialah organisasi dagang, maka tentu juga dia boleh berdagang.
maka tentu juga dia boleh berdagang
Itu ya. Jadi selain domestik juga untuk kebutuhan bisnis kan begitu. Ya, artinya untuk ketahanan energi. Baik, selanjutnya. Apakah pada saat itu
Inpres atau Perpres itu membatasi Pertamina melakukan trading? Tidak, sama sekali tidak. Tidak, tidak. Terus kemudian apakah saksi mengetahui bahwa
Sampai sejauh mana sih hasilnya Perpres dan Inpres itu berkaitan dengan ketahanan energi ini, sampai sejauh mana hasilnya?
Ya tentu hasilnya yang penting pada setelah itu kita tidak mengalami kekurangan listrik, tidak mengalami kenaikan harga yang berlebihan, tidak terjadi suatu kekurangan di bidang industri.
Dengan pemenuhan yang ditanggung jawab kepada energi itu. Karena itu.
Ya, baik, dari kami.